Pemerintah berkoordinasi dengan perusahaan pemilik kapal untuk bernegosiasi dengan kelompok Abu Sayyaf.
Awak kapal berserta muatan batu bara milik perusahaan pertambangan dari Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Disandra kelompok Abu Sayyaf sejak Sabtu lalu.
Kelompok Abu Sayyaf diduga membawa awak kapal dan seluruh muatan ke persembunyiannya di Kepulauan Sulu.
Mereka dikabarkan meminta tebusan 50 juta peso atau 14,3 miliar rupiah.

Sudah kita dengarin, nanti biar dulu kan yang punya kapal berunding sama ya apa namanya itu Pemerintah Abu Sayyaf. Abu Sayyaf ya. Ya.
Saya dapat laporan dari Perpindo yang ada di Filipina.
Bahwa memang terjadi penyanggaan.
Awak kapal sebanyak 10 orang.
Saat ini dibawa mereka, tapi kapal itu ditemukan oleh pihak pengamanan pantai Filipina dalam keadaan.